Mas, anterin aku dulu kali ya baru anterin Bella.
Catherine, anterin aku dulu gak apa-apa kan?
Kamu gak keberatan ya?
Tapi kan gak searah jalannya.
Ya, sorry banget nih, Kat.
Serahin case nya sama saya.
Gue mau kasih tau ke lo.
Darah daging gue.
gak bakal serahin ke kalian
Ya tapi nggak gini caranya, Ki.
Mending sekarang serahin sama saya.
Jangan begini caranya.
Sini, serahin sama saya.
Ricky, Ricky, Ricky, kamu jangan kabur, Ricky.
Sebentar ya, sayang.
Gue harus cepet pergi dari sini.
Gue gak mau Keisha diambil.
Sebelum gue besok ketemu sama Elsa.
Cepet banget itu orang.
Kita berpencar ya.
Gua ke sana ya.
Gue ke sana deh ya.
Takut muter lagi.
Hamba mohon kembalikan cucu hamba dengan selamat.
Gak mungkin kalau aku reject ya.
Akhirnya diangkat juga.
Mama di mana, Ma?
Ini aku depan rumah mama nih.
Cuma mau ketemu Keisha doang.
Iya no, ini kita masih di jalan, macet banget jalanan no.
Yaudah kalau gitu.
Aku kembali lagi besok aja deh, Ma ya, besok pagi.
Soalnya malam ini tiba-tiba dapat telepon dari asisten aku.
Tadinya aku minta besok pagi, tapi ternyata Pak Andikanya nggak bisa.
Jadi aku ngurus kasusnya Elsa dulu ya, mah.
Iya, nggak apa-apa no. Udah kamu urus aja dulu pengacara.
Pokoknya kamu tenang, insya Allah Keisha baik-baik aja ya.
Assalamualaikum, Ma, aku tutup.
Semoga Keisha bisa diambil dari Ricky.
Ya, ketemu Ricky.
Dari sana.
gak ada salah
Tenang ya.
Kamu aman sama dia?

Keisha! Ricky, stop! Sayang, sayang, udah ya.
Papa istirahat di sini aja ya, biar saya yang kejar Ricky ya.
Bentar, bentar, bentar.
udah sayang udah udah
Tolong kirim ambulans ya.
saya kirim langkah lahir sekarang
Mereka lama sekali nggak ada kabar dan di sini aku cuma nunggu.
Keisha, semoga kamu baik-baik aja ya, Nak.
Ya Allah, Keisha.
Ya Allah, Keisha.
Keisha baik baik.
terima kasih udah bantu
Saya mimpi buruk.
Ya Allah, Keisha.
Gak usah dipikirin.
Mimpi kan cuma bunga tidur.
Makanya sampai kebawa mimpi.
Kejadiannya tuh nyata banget.
Lu tenang aja.
Lu berdoa supaya anak lu dijauhin dari malapetaka dan mara bahaya.
Biar perasaan lo jadi lebih tenang.
Hamba bener-bener khawatir.
Hamba khawatir Keisha kenapa-napa.
Karena sampai kebawa mimpi kayak.
Anakku, Keisha.
Kamu kenapa, Nak?
Kamu sehat-sehat aja kan sayang?
Saya mau nanyain keadaan anak saya.
Soalnya saya tadi mimpi buruk soal anak saya.
Saya mau mastiin dia baik baik aja, boleh ya?
Kalau sekarang tidak boleh, Elsa. Besok saja.

Sekali aja.
Peraturan tetap peraturan.
Kadang perasaan seorang ibu ke anaknya itu emang ada benernya.
Tapi itu kan cuma mimpi.
Mudah-mudahan itu bukan firasat ya, Sa.
Kenapa gue bisa mimpi Keisha hilang dari box bayinya?
bu bu bu tolong bu
sa bangun sa bu bu tolong bu
Agak berisik di sini.
Al, makasih banyak ya.
Keisha malam ini bisa kembali lagi sama mama sama papa.
Papa tahu seharusnya Nino tahu kejadian ini.
Tapi memang ada baiknya untuk sementara waktu.
Nino nggak tahu dulu.
Kalau dari saya sih gimana enaknya papa aja.
Yang penting sekarang papa sama mama istirahat di rumah.
Hari ini sangat melelahkan buat papa.
Capeknya mama hilang begitu mama meluk Keisha.
Nanti pulangnya biar diantar Riza ya, Pak.
Za, tolong datang sampai rumah ya.
Papa duluan ya.
makasih banyak ya al
Mau ke rumah sakit.
Gue mau ngecek dia.
Mau ke sana nggak?
Terlalu baik mungkin ya.
Ada orang jahat.
Dan sekarang mau ngecek juga kondisi dia.
Pandangan orang beda-beda sih.
Tapi kalau menurut gua ya.
Sikap Ricky yang menganggap si Keisha itu anaknya sih nggak salah, nggak.
Jadi si Ricky pikir kalau Keisha itu anaknya dia.
Cuman yang menurut gue salah ini caranya aja.
Caranya yang salah.
Ya sekarang juga dia udah kena batunya.
Ya sebagai manusia meskipun.
Ada orang yang jahat sama kita ya.
Kalau misalkan orang itu udah.
Ya udah kena karmanya.
Ya sebisa mungkin kita bisa bantu, kita bantu lah.
Apalagi Ricky juga pernah bantu gue kan.
Gue jadi inget dulu.
Lo juga baik sama gue.
gue beli motor ya
Mobil ambulannya udah datang.
Dan tadi juga udah dibawa ke rumah sakit Sejahtera.
Yaudah kalau gitu.
Saya ke rumah sakit sejahtera ya.
terima kasih banyak ya
Jadi gimana, Pak Andika?
Saya pengen tahu progresnya kayak apa.
Sepertinya berat, Pak Nino.
Elsa belum menjalankan masa tahanannya.
Lalu riwayatnya dia rencana mau kabur.
Itu jadi masalah.
Justru ini sepertinya sulit, Pak Nino.
Apa nggak ada.
Saya sudah mencari jalan dan cara lain.
Sepertinya kita hanya bisa menunggu, Pak.
Kita nggak tahu, Pak.
Yang jelas ini agak sulit prosesnya.
Sebaiknya aku mencari opsi yang lain.
Mungkin lewat pengacara yang baru.
Yaudah kalau gitu terima kasih banyak atas bantuannya.
Saya permisi, terima kasih banyak Pak Andika ya.
Oke, silakan. Saya akan terus update lagi ke Pak Nino ya.
Kayaknya saya fix untuk ganti pengacara.
Tolong besok pagi kamu siapin beberapa opsi ya.
Ingat, backgroundnya kamu harus perhatiin.
Mereka yang udah biasa nangani tindak pidana pembunuhan ya.
Sebenarnya sih udah ada beberapa opsi, Pak.
Paling baru besok sih, Pak.
Saya kasih datanya ke Bapak.
Santai aja, saya tunggu.
Banyak ya.
Jam segini masih kerja aja.
Emang gokil nih teman kita yang satu ini.
Raga lagi nongkrong, pikiran di kerjaan.
Tapi perasaan lagi nggak di meja ujung sana kan?
Itu mantan lo kan, Kat?
Tapi ya udahlah ya, kan udah mantan.
Kita pulang aja ya.
Iya, udah malem juga gak enak nanti kamu pulang kemalaman.
Iya, aku gak enak sama orang rumah udah gitu.
Takutnya susah dapet taksinya kalau udah kemaleman.
Kamu biar saya antar aja nanti.
Kamu nganterin aku pulang.
Ah, ada syaratnya tapi.
Kamu anterin Catherine pulang juga ya.
kayaknya mereka juga udah siap siap mau pulang
Aku mau kalau sama Catherine.
Yaudah, sebentar saya bayar dulu ya.
Gampang ya, kita mah aman, bisa naik taksi.
Pulang sendiri sih, naik taksi balik. Kenapa?
Ya udah, bareng kita aja bertiga. Jadi nanti saya anterin Bella dulu, baru saya anterin kamu. Gimana?
Gak usah, gak usah ngerepotin. Udah gak apa-apa, aku naik taksi aja.
Udah yuk, langsung kita aja ya. Ya.
Kat, mendingan juga lo pulang bareng sama mereka daripada lo mantengin HP terus.
Iya, Kat, lebih aman sama mereka juga daripada sendirian.
Yaudah, kalau gitu kita balik duluan ya.
Gak apa-apa beneran serius.
Kamu duduk di depan aja ya.
Oh, nggak apa-apa, kamu aja, aku di belakang.
Gak bisa, aku bawa ini Kat. Lebih nyaman kalau aku di belakang. Gak apa-apa ya kamu di depan.
Oh, yaudah, yuk.
Itu pasien atas nama Ricky yang barusan ditabrak gimana kondisinya?
Oh, pasien yang baru saja sampai ya, Pak. Pasien masih ditangani oleh dokter, Pak.
Kalau saya boleh tahu lukanya parah nggak ya, Sus?
Saya belum bisa menjawab karena pasien masih dalam penanganan dokter, Pak.
Yaudah kalau gitu makasih ya.
Mudah-mudahan gak kenapa-napa sih Ricky ya.
Oh iya, mendingan sekarang lo balik deh.
Keluarga udah nunggu tuh di rumah.
Gue di sini aja aman kok.
Kalau ngomong khawatir sih pasti khawatir sih Al.
Tapi kan gue udah izin sama istri gue, jadi aman kok.
Pokoknya sekarang gini aja.
Kalau ada perkembangan mengenai Ricky, gue kabarin lo pasti.
Alhamdulillah Keisha tenang ya, Pak.
Tapi kayaknya kelihatannya dia aus deh.
Gimana nih? Kita kan gak ada susunya.
Ya, nanti di rumah minum susu ya.
Di rumah ya sayang ya, minum susunya.
Berkat kamu dan teman-teman.
Alhamdulillah Keisha kembali dengan selamat.
Ya, tolong sampaikan terima kasih.
Saya. Sama-sama, Pak.
Pantesan tadi Nino sempat cerita.
Elsa katanya itu gelisah sekali.
Jadi memang benar ya, yang namanya feeling seorang ibu itu memang gak bisa bohong.
Mudah-mudahan sekarang ini Elsa udah tenang ya, Pak.
Soalnya Keisha kan udah balik lagi sama kita sekarang.
Tapi setelah ini.
Aku akan bicara sama Ricky.
Karena dia benar-benar keterlaluan, Ma.
Anterin aku dulu kali ya, baru anterin Bella.
Anterin aku dulu gak apa-apa kan?
Kamu gak keberatan ya?
Tapi kan gak searah jalannya.
Tapi boleh ya anterin aku pulang dulu.
Tadi soalnya aku izin sama Mbak Andin perginya cuma sebentar.
Lagipula ini udah malem banget, aku capek.
Soalnya aku pengen kalian berdua punya waktu lebih banyak buat ngobrol.
Aku sih gak apa-apa, tapi kasihan Mas Randy.
Yaudah sekarang ke arah rumah Pak Al dulu ya.
Baru anterin kamu.
Nah, gitu dong.
Makasih ya, Kat.
Belum ngabarin ya.
Akhirnya kamu pulang juga, Mas.
Alhamdulillah kamu pulang juga ya. Aduh.
Ya.
Ya, menurut kamu gimana?
Aku tahu kamu naik motor bareng sama Angga nyari Keisha.
Dari siapa?
Setelah tadi kamu telepon aku, Mas, kamu bilang kamu sama Angga, aku langsung tanya Michi.
Mungkin aja Michi tahu dan ternyata dia tahu.
Terus gimana keadaan Keisha? Baik-baik aja?
Keisha alhamdulillah baik-baik aja. Sekarang udah sama papa sama mama.
Alhamdulillah, yang penting Keisha baik-baik aja.
Kasian kan kalau misalkan dia harus pisah dari Papa Surya sama Mama Sarah.
Dan kalau misalnya sampai Nino tahu, nanti ini bisa jadi masalah besar.
Ya tapi kan alhamdulillahnya Keisha sekarang gak apa-apa.
Lagian Nino juga nggak tahu kok.
Terus gimana cara kamu bisa menemukan Keisha?
Panjang mah, ribet banget.
Jadi papa itu telpon di Coffee City.
Terus katanya papa ngeliat CCTV, Ricky yang bawa.
Dari sana aku coba ke apartemen Rafael.
Karena kan si Ricky tinggal di apartemen Rafael.
Udah sampai sana, ternyata Ricky yang nggak ada di sana.
Ricky kirim foto ke Mama Sarah di depan lapasnya Elsa.
Akhirnya kita ke sana.
Nah, ketemu sama Angga di parkiran.
Udahlah, setelah itu udah sampai lapasnya Elsa, ketemu sama Ricky di sana.
Ricky sempet kabur.
Akhirnya kami kejar.
Selama kejar-kejaran akhirnya Ricky waktu pas nyebrang jalan tabrak.
Terus gimana?
iya tapi keesanya gak apa apa
Alhamdulillah saya nggak apa-apa.
Rikinya sekarang di UGD.
Rumah Sakit Sejahtera.
Ada Angga di sana, aku yang nemenin.
Aneh menurut mama.
Ya, kita doakan aja semoga semuanya baik-baik aja ya.
Tolong kabarin Rafael ya.
Kasih tahu kalau Ricky ada di rumah sakit sejahtera.
Udah botak, palanya licin.
Siapa tuh ya?
Saya ikut masuk ya.
Mau mampir dulu?
Kayaknya udah kemaleman di, maaf.
Gimana kalau aku sampein aja ya salam kamu buat Pak Al?
Lagi pula kamu gak kasihan liat Catherine?
Kayaknya dia juga udah capek harus pulang.
Kok, aku tunggu di mobil aja.
Pulang aja ya.
Tolong titipin salam ya buat Pak Al dan semuanya.
Kabarin aku terus ya perkembangannya kayak gimana.
Mas, gimana sih, Mas? Ceritanya kok bisa tiba-tiba Ricky nyulik Keisha?
Ya saya sih belum tanya detail sama papa mama.
Kurang tahu juga sih.
Tapi yang pasti Ricky itu.
Ngambil Keisha di Coffee City secara diem diem.
Dia ngapain ya?
Kok dia tiba-tiba ada pemikiran untuk ngambil Keisha?
Itu jatuhnya sama aja kayak penculikan dong, Mas.
Mungkin karena Ricky ngerasa Keisha itu anaknya mungkin.
Ya ampun, masalah apa lagi nih?
Kalau Nino sampai tahu ini bisa jadi masalah loh, Mas.
Papa mama sih berharap nggak sampai ke sana ya.
Udah mas, kamu istirahat dulu.
mas kau beristirahat dulu

ntar pulang ya mas sekarang dulu
Anak papa udah tidur ya.
Ganteng sekali sih anak papa.
nanti kita dateng
Gak ganteng.
ada yang mau ini
Ih, so tau.
Enggak, aku gak mau apa-apa.
Aku cuma bilang bapaknya ganteng.
Ya anaknya ganteng lah.
Mamanya juga cantik.
Kalau aku nggak cantik, kamu mana mau sama aku.
Saya mah gak nyari yang cantik.
Saya nyari yang baik, yang nyaman.
Udah tidur yuk.
Terus aku baik nyaman gak? Hmm?
Aku paket lengkap nggak?
Aku udah baik, nyaman, terus aku cantik gak? Makasih ya.
makasih ya mas
Kamu juga harus istirahat.
Baru nyampe kalian?
Macet nggak tadi?
Ya lumayan sih.
Nggak masuk dulu?
Enggak, kayaknya udah malam juga.
Enak.
Kalau gitu aku masuk dulu ya, Mas.
Ya, alhamdulillah Keisha baik-baik aja.
Jangan cerita masalah ini sama adik gue ya.
Ya kan tau sendiri kan adik gue kerja sama Nino.
Dan dia orang ribet banget.
Ya kalaupun Pak Nino tahu.
Nanti akan panjang urusannya.
Ya, udah pasti.
Ricky gimana sekarang?
Ricky tadi masih di rumah sakit.
Terus kebetulan pihak keluarga juga datang kan.
Gue harus urus keluarga gue juga.
Ya, yang penting.
Keisha aman sekarang.
Lu balik sama adik gue?
Enggak, bukan itu maksud saya.
Oh, gaul banget bahasanya balik.
Ya udah kalau gitu.
Biar saya berangkat kalau gitu.